Ya, setelah terjadi razia dan juga penyitaan makanan ini, akhirnya Wali Kota Serang, Banten kembali berbicara mengenai kejadian ini.
Jadi sekarang masyarakat punya kekuatan luar biasa untuk bergerak.
Dan wali kota ini memberikan bahwa telah memberi penjelasan tentang perda yang berlaku ini.
Dan kita lihat bagaimana menurut Tubagus yang merupakan wali kota tersebut terjadi kesalahan prosedur.
Yang dilakukan oleh Satpol PP Kota Serang. Kembali lagi yang bawah yang kena.
Ketika untuk menutup warungnya di siang hari itu betul.
Tetapi ada sedikit prosedur tentunya ya.
Yang ada yang dilakukan mungkin oleh Pol PP yaitu pengangkutan.
pengangkutan barang barang dagangan yang ada sehingga diangkut

mungkin pol neighbour pun itu
mereka sudah bible
maka kbagikan warungnya baru saja makanya mungkin sudah unduh barang barang yang ber web foreign tiza